Masuk kamar. Rubah itu wallpaper di komputer kamu. Dan foto-foto.
Safa ini kamu simpen di kamarnya. Jangan di kamar kamu. Nanti kalau orang lihat,
Disangka kamu suka sama adik kamu sendiri. Kan nggak lucu. Iya ya. Ya udah, pokoknya Papa tenang aja.
Aja. Nggak ada apa-apa kok. Yaudah kalau gitu aku kamar dulu. Deal? Wah.
Kamu lagi nungguin Safa ya? Iya, wah. Safa udah pergi ya? Belum sih, Dil. Tapi kayaknya hari
Ini Safa nggak ikut jam kuliah yang pertama deh, Dil. Soalnya baru aja Kak Ilham sama Bu Rati datang.
Safa kan pasti pengen ngobrol sama mereka berdua. Oh. Ya udahlah, mendingan kamu berangkat kuliah aja duluan. Kan
Tadi malam kamu yang bilang pagi ini kamu ada kuis kan? Iya. Ya udah aku duluan ya. Wah. Kamu naik apa? Ya, naik.
Lah Dil, naik apa lagi? Mendingan kamu bareng sama aku aja. Kita kan

Sama sekali nggak bermaksud untuk merebut posisi ibu dari Safa. Iya, Ma. Mama jangan salah paham dulu ya. Bu Siti ini orangnya
Baik banget. Nggak mungkin Bu Siti punya maksud jahat sama Mama. Fa, udah kamu gak usah khawatir. Mama nggak apa-apa kok. Ya kan, Ma? Oh iya.
Pagi-pagi gini pasti Bu Rati dan Nak Ilham belum sarapan kan? Kita makan sama.
Sama yuk. Walaupun di sini makanan sederhana, tapi ya secukupnya.
Iya, Ma. Hari ini Bu Siti masak enak banget. Ada sayur singkong, sambal terasi, sama tempe orek. Ya walaupun
Gak suka sama sayur singkong, tapi makanan kesukaan Mama tempe orek kan? Kita makan bareng-bareng ya, Mah. Yuk. Ayo. Bu Ratih, saya minta maaf ya, Bu. Makanannya cuma ada sekedarnya.
Nggak apa-apa kok, Bu. Ini malah udah lebih dari cukup. Pak, udah. Biar kakak aja yang suapin mama ya.
Kakak kan makannya cepat, jadi makan belakangan juga pasti selesai duluan. Ini, Bu. Iya, Fa. Kamu mau sayurnya?
Singkong kesukaan kita. Ya pasti mau dong, Bu. Makasih ya, Bu. Ibu mau saya ambilin tempenya? Iya, mau, Ibu. Pasti mau sambalnya kan, Bu? Kelihatannya.
Safa sangat akrab dengan Ibu Siti. Oh, Mama. Ini kan makanan kesukaan Mama. Nih ada tempe orek buat Mama. Safa ambilin buat Mama ya. Mama tahu nggak sih, Safa
Sama Bu Siti makanan kesukaannya tuh sama loh, Mah. Daun singkong sama
Sambal terasi. Terus coba Mama lihat, kita tuh cara makannya juga sama. Nasinya dipulen-pulen dulu, terus langsung makan deh. Mama makan dong, Ma.
Safa sangat akrab dengan Ibu Siti. Dan cara
Mereka. Kenapa bisa sama? Ya udah mah, makan dulu ya.
Makan dong, Ma. Ah, untung Ilham punya printer. Kok Ilham taruh foto Safa di wallpapernya?
Ngapain Ilham simpen foto-foto Safa sebanyak ini?
Kamu kenapa sekarang jadi pendiam sih, Dil?
Ini pasti soal Safa ya.
Emangnya Safa nggak pernah cerita sama kamu?
Enggak, Dil. Dia nggak pernah cerita apa-apa sama aku.
Emang ada masalah apa sih sama hubungan kalian berdua?
Safa nolak aku, ah.
Aku pikir selama ini perasaan Safa ke aku sama seperti perasaan aku ke dia.
Tapi ternyata semua itu nggak benar, Wah.
Emang benar apa kata bapak aku, Wak.
Kalau aku ini seperti pungguk merindukan bulan.
Aku kenal betul siapa Safa, Dil. Aku tahu sifat Safa seperti apa.
Dan aku yakin kamu juga tahu kan gimana Saka yang sebenarnya.
Dia sangat sederhana. Dia nggak pernah ngebeda-bedain orang kaya atau orang miskin.
Udah, Del. Kamu nggak perlu ngomongin itu lagi. Biar nanti aku aja ya yang coba bicara sama Safa.
Tapi satu hal yang harus kamu tahu, Di.
Kok buru-buru banget sih pulangnya? Kan Mama baru sebentar di sini.
Lain kali deh, kakak bawa mama lagi ke sini ya.
Ya udah, Safa temenin Mama sampai depan ya.
Bu, Safa mau nemenin Mama sampai depan dulu ya.
Mama kenapa sih, Ma? Tadi pas mau berangkat ke panti asuhan, Mama semangat.
Sekarang begitu pulang dari sana, Mama jadi lesu kayak gini.
Mama sedih ya ngeliat keakraban Safa sama Ibu Siti.
Ma, aku bisa ngerti perasaan Mama.
Tapi asal Mama tahu, posisi Mama di hati Safa itu nggak akan pernah tergantikan.
Mama juga tahu nggak, setiap kali Safa ketemu sama aku, kata-kata yang ditanyain sama Safa itu pasti.
Kak, gimana keadaan Mama? Mama baik-baik aja kan? Selalu.
Itu, Ma.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Nah,
Kalian udah pulang?
Pak Ilham, Papa mau bicara sebentar sama kamu.
Maksud kamu apa sih? Ngumpulin foto-foto adik kamu begitu banyak?
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Gak ada maksud apa-apa kok, Pak.
Safa kan adik aku sendiri. Ya wajar dong kalau aku nyimpen banyak foto-foto Safa.
Yang wajar itu kalau kamu punya foto-foto pacar kamu, bukan foto-foto adik kamu.
Mana wallpaper di komputer kamu juga pakai foto Safa.
Apa jangan-jangan kamu jadi penggemar berat adik kamu?
kamu jadi penggemar berat adik kamu
Sudah, sekarang kamu masuk kamar.
Rubah itu wallpaper di komputer kamu.
Dan foto-foto Safa ini kamu simpan di kamarnya.
Jangan di kamar kamu.
Nanti kalau orang lihat, disangka kamu suka sama adik kamu sendiri.
Kan nggak lucu.
Ya udah, pokoknya Papa tenang aja.
Nggak ada apa-apa kok.
ya udah kalau gitu aku ke kamar dulu
Punya foto-foto pacar kamu. Bukan.
Foto-foto adik kamu.

Karena Safa sekarang.
Udah nggak tinggal lagi di rumah ini. Wajar kan?
Kata-kata Papa tadi nggak benar.
Safa itu adik aku.
Jadi ya wajar kalau saking sayangnya sama dia,
Terus aku pasang fotonya buat wallpaper.
Waduh, si bos datang.
Gue mesti buru-buru ngumpet nih. Waduh.
Enggak, Bos. Saya cuma mau ke warung.
Mau nyari minyak angin, kepala saya pusing.
Alah, kemarin mules, sekarang pusing.
Sekarang mana janji kamu?
Kapan kamu pertemukan saya dengan yang membuat rajutan itu?
Atau jangan-jangan kamu pura-pura kenal sama dia?
Ya memang persoalannya.
Si pengrajut itu.
Orangnya sibuk, Bos.
Jadi susah ditemuin.
Tapi kasih waktu ke saya satu minggu lah.
Saya ini orang sibuk.
Saya nggak punya waktu untuk menunggu berhari-hari seperti itu.
Ya udah, kalau bos nggak mau ya terserah bos aja.
Saya dipecat juga nggak apa-apa.
Ya paling-paling bos nggak akan bisa ketemu sama orang yang bikin rajutan itu.
Karena cuma saya yang kenal dia, Bos.
Kamu gertak saya.
Sebaiknya aku turuti saja.
Seminggu toh bukan waktu yang terlalu lama.
Saya kasih waktu seminggu lagi.
Kalau lewat dari itu.
Saya akan pecat kamu.
Hari itu juga.
Dari lubang.
tidak ada apa apa
Banyak.
Lo lagi, lo lagi.
Beton jelek. Aku bener-bener minta maaf. Aku nggak sengaja. Sengaja atau nggak sengaja, lo
Itu udah ngerugiin gue. Lihat nih, rajutan lo tuh udah jatuh ke soto gue. Sekarang ganti.
200 ribu. Apa? 200 ribu? Itu